Mohon perhatian, hadirin dimohon berdiri.
Presiden Republik Indonesia tiba di tempat acara video conference.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
Mars BPPT. Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi mengemban tugas bangsa Indonesia, kembangkan teknologi demi kemandirian bangsa, dilandasi iman dan takwa kepada Tuhan. Badan Pengkajian.
Penerapan teknologi, wujud semangat bangsa mengejar cita, menyokong dan mengisi pembangunan negeri kita.
Gunakan teknologi untuk kejayaan bangsa. Bersatu padulah perekayasa teknologi, bahu membahu mewujudkan cita-cita.
Hadirin disilahkan duduk kembali.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Yang kami hormati, para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Kepala Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Rakernas, serta Bapak Ibu yang saat ini mengikuti acara secara virtual. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semua. Hadirin yang
Kami hormati, acara peresmian pembukaan Rapat Kerja Nasional Penguatan Ekosistem Inovasi.
Teknologi Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi tahun 2021 dimulai. Mengawali acara.
Pada pagi hari ini, laporan Kepala Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi, Bapak Hammam Riza.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi.
Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang kami hormati
Dan muliakan Presiden Republik Indonesia.
Bapak Haji Joko Widodo. Yang kami hormati Bapak Menteri Riset dan Teknologi, Kepala Badan Riset dan
Inovasi Nasional, yang kami hormati Menteri Sekretaris Kabinet, yang kami hormati Ibu Bapak.
Para undangan baik yang hadir di Istana Negara maupun yang hadir secara daring di auditorium.
Gedung B.J. Habibie dan di seluruh Indonesia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat.
Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa, yang telah memberikan rahmat dan hidayahnya sehingga
Kita dapat hadir dalam acara pembukaan Rapat Kerja Nasional BPPT 2021, Penguatan Ekosistem Inovasi.
Teknologi. Bapak Presiden dan Bapak Menteri yang terhormat, Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2019 tentang
Sinas Iptek telah memberikan landasan yang kuat bagi ilmu pengetahuan dan teknologi.
Sebagai landasan ilmiah dalam perencanaan pembangunan nasional.
BPPT sebagai salah satu lembaga penyelenggara iptek.
Di bawah koordinasi Kemenristek BRIN.
Mempunyai fungsi strategis dalam meningkatkan penguasaan teknologi.
Dan menghasilkan inovasi.
Dengan dukungan Bapak Menristek, Kepala BRIN,
Yang menjalankan orkestrasi Litbang Jirap.
Untuk menghasilkan invensi dan inovasi.
Untuk itu, BPPT bertugas menguatkan ekosistem inovasi.
Khususnya di 8 bidang fokus teknologi.
Yang selaras dengan prioritas riset dan inovasi nasional.
Di antaranya di bidang teknologi kesehatan dan pangan.
BPPT fokus pada kemandirian bahan baku obat.
Alat kesehatan untuk penanganan COVID-19.
Teknologi tepat guna, pangan pencegah stunting, dan smart farming.
Di bidang teknologi kebencanaan.
BPPT sedang membangun infrastruktur sistem peringatan dini tsunami.
Bersama BMKG dan BNPB.
Selain itu, teknologi modifikasi cuaca.
Dimanfaatkan untuk pencegahan kebakaran hutan dan lahan.
Serta upaya redistribusi curah hujan.
Untuk pencegahan bencana banjir.
BPPT berperan dalam implementasi sistem pemerintahan berbasis elektronik.
Serta melaksanakan.

untuk mendukung satu data Indonesia.
Sejalan pula dengan revolusi industri 4.0.
Kami menginisiasi strategi nasional artificial intelligence.
Untuk menjadi masukan bagi rancangan Perpres.
Terkait dengan kolaborasi untuk inovasi kecerdasan artifisial.
Bapak Presiden yang kami banggakan.
BPPT telah mampu membangun pabrik pemurnian garam.
Rakyat berkapasitas 40.000 ton per tahun.
Membangun dan mengoperasikan pembangkit listrik tenaga sampah.
Serta membuat percontohan pengolahan emas bebas merkuri.
Di pertambangan emas skala kecil.
Berbagai bidang teknologi lainnya.
Seperti bidang energi baru terbarukan.
Menghasilkan pembangkit listrik tenaga panas bumi skala kecil.
Pembangkit listrik tenaga biogas dan biomasa.
Serta mengejar inovasi di
Di bidang teknologi kendaraan bermotor listrik.
BPPT telah menghasilkan fast charging station.
Dan motor penggerak listriknya.
Sedangkan untuk bidang teknologi kemaritiman,
BPPT telah menghasilkan desain kapal pengawas.
Yang dimanfaatkan oleh Kementerian KKP.
Khususnya di bidang teknologi Hankam.
BPPT bersama konsorsium drone kombatan elang hitam.
Sedang bekerja keras untuk siap tebang perdana.
Pada tahun 2021 ini.
Bapak Presiden dan Bapak Menteri yang kami hormati.
Rapat Kerja Nasional BPPT 2021 bertujuan.
Untuk merencanakan dan menjalankan program inovasi Indonesia.
Yang strategis, fokus, dan terukur.
Dengan mengedepankan reformasi birokrasi.
Melalui budaya kerja transformasi digital.
Rapat ini juga menetapkan penguatan peran pengkajian.
Dan penerapan teknologi.
Melalui pengembangan sumber daya manusia.
Yang berkarakter, terampil, dan siap bekerja keras.
Dengan semangat BPPT, solid, smart, dan speed.
Bapak Presiden yang kami muliakan.
Pada kesempatan yang sangat baik ini.
Mohon perkenan kami menyampaikan beberapa permohonan.
Kepada Bapak Presiden.
Pertama, BPPT yang telah mendapatkan penguatan peran.
Melalui Undang-Undang Sinasiptek.
Memohon dukungan Bapak Presiden.
Agar BPPT terus memperkuat ekosistem inovasi.
Untuk percepatan pemulihan ekonomi.
Dan meningkatkan daya saing produk Indonesia.
Yang kedua, kami memohon dukungan dan kepercayaan.
Untuk BPPT melaksanakan penugasan nasional.
Yang telah diamanatkan.
Serta lebih banyak lagi.
Untuk kami laksanakan dengan baik dan tuntas.
Pada kesempatan ini kami menyampaikan terima kasih.
Atas dorongan kuat Bapak Presiden.
Untuk peningkatan penggunaan produk dalam negeri.
Bisa mendapatkan kepercayaan dan kegunaan yang lebih luas.
Demikian laporan yang bisa kami sampaikan.
Selanjutnya, kami memohon dengan hormat Bapak Presiden.
Berkenan memberikan arahan dan sekaligus membuka.
Rakernas Penguatan Ekosistem Inovasi Teknologi BPPT 2021 ini.
Terima kasih atas perkenannya.
Gemilanglah bangsaku Indonesia.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu yang berbahagia,
Marilah kita saksikan bersama.
Penayangan video capaian inovasi teknologi.
Setahun sudah Indonesia menghadapi pandemi COVID-19.
Dengan berbagai tekanan di seluruh sektor.
Termasuk dunia usaha.
BPPT di bawah koordinasi dan orkestrasi.
Kementerian Riset dan Teknologi.
Badan Riset Inovasi Nasional.
Dengan membentuk Task Force Riset dan Inovasi Teknologi Penanganan COVID-19.
Ventilator buatan dalam negeri yang sudah diproduksi BPPT dengan lain.
BPPT juga meluncurkan Mobile Lab Biosafety Level 2.
Sebagai produk inovatif dari BPPT,
Laboratorium ini dapat digunakan untuk pemeriksaan PCR.
Dan hasilnya dapat diketahui dalam 4 jam.
Untuk kembali meningkatkan daya saing Indonesia.
BUMN untuk melakukan riset dengan menggandeng BPPT.
Dalam hal pengembangan teknologi.
Untuk mengejar ketertinggalan dengan negara lain.
Perubahan-perubahan seperti ini.
Tidak mempunyai lembaga riset yang baik.
Atau misalnya kerjasama dengan BPPT.
Ya, kita masih berkutat senang dengan hal-hal yang kita hadapi.
Rutinitas setiap hari.
Selain itu, BPPT mempunyai program prioritas nasional lainnya.
Seperti bidang transportasi dengan pengembangan infrastruktur.
Kendaraan bermotor listrik berbasis baterai.
Kita memiliki sebuah peluang untuk menjadi pemain kendaraan motor listrik.
Karena kita memiliki yang namanya lithium baterai.
Yang itu menjadi kunci.
Sementara untuk menjawab tantangan pengawasan kedaulatan NKRI.
BPPT mengembangkan pesawat udara nirawak.
Drone yang dinamakan Elang Hitam ini merupakan hasil kolaborasi konsorsium.
Antara BPPT, Kementerian Pertahanan, TNI Angkatan Udara, ITB,
PT Dirgantara Indonesia, dan PT Land Persero.
Sedang dalam bidang mitigasi bencana,
BPPT mengembangkan sistem peringatan dini tsunami.
Yang biasa disebut Indonesia Tsunami Early Warning System atau INA-TEWS.
Indonesia sudah melakukan antisipasi bencana tsunami dengan terorganisir.
INA TEWS menggunakan perangkat Decision Support System.
Yang dapat mengolah informasi yang diperoleh dari sistem pemantauan darat dan laut.
Untuk menentukan seberapa besar resiko tsunami setelah gempa.
Mengantisipasi terjadinya kebakaran hutan dan lahan.
BPPT melalui Balai Besar Teknologi Modifikasi Cuaca.
Memberikan solusi dalam penanggulangan kebakaran hutan dan lahan.
Yang terus melanda setiap tahunnya.
Bekerja sama dengan BNN BNPB.
Serta TNI Polri.
BPPT melaksanakan arahan Presiden Joko Widodo.
Untuk menjalankan aksi hujan buatan dengan teknologi modifikasi cuaca.
Semprot di darat sudah.
Ini mau berangkat hujan buatan.
Meskipun hari Jumat lalu juga sudah kita perintahkan, sudah diterbangkan.
Dan alhamdulillah saat itu di Indragiri Hilir juga hujan turun.
Nah, ini sekarang kita lakukan lagi menabur.
Moga-moga karena awannya ada.
JPPT juga memiliki armada Barunajaya.
Yang merupakan kapal kegiatan riset dengan teknologi canggih.
Namun dalam kondisi tertentu,
Kapal ini turut serta dalam operasi pencarian dan penyelamatan di laut.
Seperti saat terlibat dalam pencarian black box pesawat Sriwijaya Air 182.
Yang jatuh di Kepulauan Seribu.
Dan pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Karawang pada 2000.
Presiden Joko Widodo mengapresiasi keterlibatan BPPT.
Dalam upaya pencarian black box tersebut.
Menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Pada seluruh jajaran di Basarnas, di TNI, Polri.
Kementerian Perhubungan, BPT, AKP.
Lagi atas nama pemerintah dan masyarakat.
Saya menyampaikan terima kasih.
Kiprah BPPT ini akan mendorong implementasi teknologi.
Dalam segala sektor pembangunan.
Dan turut mensukseskan visi Indonesia Emas 2045. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, selanjutnya marilah kita simak bersama sambutan Presiden Republik Indonesia diakhiri dengan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Yang saya hormati Kepala Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Beserta seluruh jajaran.
Yang saya hormati para peserta Rakernas.
Hadirin dan undangan yang berbahagia.
Kita wajib bersyukur atas anugerah Tuhan.
Berupa sumber daya alam yang melimpah.
Ini patut dan wajib kita syukuri.
Kita wajib menjaganya dan memanfaatkannya.
Secara bijak untuk kesejahteraan masyarakat.
Untuk kesejahteraan rakyat kita.
Tetapi tanpa penguasaan dan pemanfaatan teknologi yang bijak,
Anugerah tersebut tidak akan memberikan manfaat yang maksimal untuk rakyat.
Bahkan kita harus bergeser dari ekonomi yang berbasis komoditi.
Menuju ekonomi yang berbasis inovasi dan berbasis teknologi.
Kita harus meningkatkan kapasitas kita sebagai produsen teknologi.
Harus meningkatkan kedaulatan teknologi kita.
Para peneliti, para inovator, para industriawan Indonesia.
Semuanya harus bekerja bersama-sama mengembangkan teknologi masa depan.
Teknologi hijau yang ramah lingkungan.
Teknologi yang mensejahterakan rakyat kita.
Bapak Ibu hadirin yang saya hormati.
Ada beberapa hal penting yang harus
Dilakukan BPPT agar bisa menjadi otak pemulihan ekonomi secara extraordinary.
Pertama, BPPT harus berburu inovasi dan teknologi.
Untuk dikembangkan dan siap diterapkan.
Saya yakin ratusan ribu peneliti, ribuan lembaga riset,
Dan teknologi di pemerintah dan swasta.
Dan jutaan inovator di masyarakat luas.
Pasti memiliki banyak temuan temuan.
Mungkin itu temuan awal yang masih perlu dikembangkan.
Mungkin temuan matang yang siap untuk diterapkan.
Dan langsung bisa diindustrikan.
Selama pandemi ini saja.
Banyak inovasi-inovasi di bidang kesehatan yang ditemukan. Ini saya lihat langsung.
Banyak inovasi alat kesehatan seperti ventilator, respirator,
Yang sangat berguna untuk para pasien COVID.
Teknologi untuk screening penderita COVID seperti Genus.
Yang sangat murah, sangat mudah, dan sangat cepat.
Ini sudah mulai dipasang di semua stasiun kita.
Dan beberapa lokasi-lokasi penting yang padat.
Dan banyak interaksi setelah mobilitas orang.
Yang mampu mendeteksi adanya antibodi COVID-19.
Dan masih banyak lagi yang tidak bisa saya sebut satu persatu.
Demikian pula temuan di bidang lain, terutama pangan dan energi, juga yang bisa dimanfaatkan untuk meningkatkan efisiensi UMKM, mempermudah sinergi antara usaha kecil dan usaha besar, dan meningkatkan kualitas hidup rakyat banyak. Yang kedua, BPPT harus menjadi lembaga akuisisi teknologi maju dari mana pun. Sekali lagi, BPPT harus menjadi lembaga akuisisi teknologi maju dari mana pun. Teknologi sekarang ini berjalan sangat cepat sekali, dan teknologi yang kita butuhkan untuk pemulihan ekonomi nasional mungkin saja belum diproduksi di
Jadi jangan sekedar membeli mesin jadi sekaligus bersama seluruh ahlinya.
Tapi kita harus membuat kerjasama produksi teknologi di Indonesia.
Ini tolong digarisbawahi.
Harus membuat kerjasama produksi teknologi di Indonesia.
Yang melibatkan para teknolog Indonesia.
Sehingga transfer pengetahuan dan transfer pengalamannya itu.
Perintah ini bukan hanya untuk BPPT.
Tetapi kepada seluruh jajaran kabinet.
Terutama para Menko, Menko Maritim dan Investasi.
Dan kepada Menko Perekonomian.
Kepada Menteri Perdagangan, Menteri Perindustrian, Menteri BUMN,
Dan juga Kepala BKPM.
Dengan kekuatan pasar raksasa yang kita miliki,
Kekuatan pasar besar yang kita miliki.
Juga dengan kekayaan sumber daya alam yang melimpah.
Kita mempunyai leverage yang kuat.
Pikirkan betul cara-cara cerdas untuk melakukan.
Akuisisi teknologi ini secara murah.
Yang ketiga, BPPT harus menjadi pusat kecerdasan teknologi Indonesia.
Sekali lagi, BPPT harus menjadi pusat kecerdasan teknologi Indonesia.
Saat ini kita berada di zaman
Perang AI.
Persaingan dalam menguasai AI sudah.
Sama dengan kayak space war di era Perang Dingin.
sama dengan kayak space war di era perang dingin
Siapa yang menguasai AI?
Dia yang akan berpotensi menguasai dunia.
Ini.
Kita kejar-kejaran.
Dan menghadapi perang AI saat ini,
Kita memerlukan BPT yang bisa memproduksi.
Tolong BPPT sinergikan talenta-talenta diaspora.
Dan anak-anak muda yang sangat militan.
Bangun mesin AI induk yang bisa memfasilitasi.
Memfasilitasi kecerdasan komputer.
Dan kecerdasan manusia untuk mendukung.
Pemulihan ekonomi yang tidak konvensional.
Saya berharap agar BPT bisa menjadi
Lembaga yang extraordinary.
Terus menemukan cara-cara baru.
Menghasilkan karya nyata yang kontributif.
Untuk kemajuan bangsa.
Dalam kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim,
Rakernas Badan Pekajian dan Penerapan Teknologi.
BPPT tahun 2021 saya nyatakan dibuka pagi hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Marilah sejenak kita memanjatkan doa bersama.
Yang akan dipimpin oleh Bapak Hadi Surahman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.
Tiada kata yang lebih indah dan hasanah pada pagi hari ini.

Selain memanjatkan syukur kehadiratmu ya Allah.
Karena telah mempertemukan kami dalam rangka Rakernas BPPT 2000.
Penguatan ekosistem inovasi teknologi.
Ya Allah, Ya Alim, Tuhan yang Maha Berilmu.
Limpahkanlah kepada kami dan para pemimpin kami.
Kekuatan lahir dan ketetapan hati yang istiqomah.
Dalam ikhtiar menghasilkan inovasi-inovasi teknologi.
Yang mampu mendorong kebangkitan ekonomi nasional.
Di bawah naungan ridhamu ya Allah.
Ya Allah, tampakkanlah yang benar itu benar.
Dan berikanlah kekuatan kepada kami.
Untuk melaksanakan kebenaran itu.
Dan tampakkanlah yang salah itu salah.
Dan berikanlah kekuatan kepada kami.
Untuk meninggalkan kesalahan itu.
Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'.
Ya Allah, kami berlindung kepadamu.
Dari ilmu yang tidak bermanfaat.
Dari hati yang tidak khusyuk.
Dari nafsu dunia yang tidak pernah puas.
Dan dari doa yang tidak dikabulkan.
Ya Allah, ridailah dan mudahkanlah.
Pelaksanaan Rakernas ini.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadirin yang kami hormati,
Demikianlah acara pada pagi hari ini selesai.
Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia.
Berkenan meninggalkan tempat acara video conference.
Hadirin dimohon berdiri.
Baik, hadirin yang kami hormati.
Saya persilakan kembali untuk bisa.
Menempati tempat duduknya.
Dan marilah kita kembali memberikan tepuk tangan.
Baru saja kita menyaksikan bersama.
Rangkaian acara pembukaan Rakernas Penguatan Ekosistem Inovasi Teknologi.
Di tahun 2021 yang tadi kita saksikan bersama.
Dibuka langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Dan juga pastinya ada Kepala BPPT di sana, Bapak Hamam Riza.
Kalau kita flashback sedikit,
Tentang apa tadi yang sudah dipaparkan oleh Bapak Presiden Joko Widodo disampaikan.
Ada sejumlah arahan-arahan kepada Bapak Ibu yang hadir di sini.
Dan juga seluruh pihak yang hadir secara virtual saat ini.
Di antaranya adalah kita memang harus.
Mensyukuri sumber daya alam.
Dan harus bisa terus berupaya untuk melakukan inovasi.
Terkait hal-hal yang ada.
Di antaranya adalah mulai berpikir bagaimana caranya nanti.
Bisa bergeser ekonomi berbasis komoditinya.
Bergeser menjadi ekonomi berbasis inovasi.
Dan tadi disampaikan ada sejumlah pesan ya Bapak Ibu.
Dari Bapak Presiden Joko Widodo.
Yang pertama adalah bagaimana BPPT harus berburu inovasi dan teknologi.
Untuk selalu dikembangkan dan diterapkan.
Dan bisa menjadi lembaga akuisisi teknologi maju di mana pun itu.
Tujuannya adalah bagaimana nanti bisa mengembangkan teknologi.
Bisa berdaulat teknologinya.
Bisa mencapai kedaulatan teknologi.
Mencapai teknologi hijau berbasis lingkungan.
Yang pastinya berdampak bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Dan kemajuan teknologi di Indonesia.
Salah satunya adalah dengan bisa mencapai pemulihan ekonomi ya.
Di masa pandemi COVID-19 seperti saat ini.
Memang banyak sekali tantangan yang harus dihadapi.
Tapi keyakinan itu ada dan tadi juga sudah diapresiasi langsung.
Oleh Bapak Presiden Joko Widodo bagaimana kinerja dari BPPT.
Sejauh ini, termasuk saat masa pandemi COVID-19.
Sementara itu, tadi Kepala BPPT Bapak Hamam Riza juga sudah menyampaikan.
Melaporkan bahwa inovasi teknologi terus dilakukan.
Sesuai dengan bidang-bidang fokus BPPT.
Dengan tujuan bisa meningkatkan pemulihan ekonomi nasional.
Semangat sumber daya manusia terus dilakukan.
Dan juga speed, dan kita sama-sama harus berkolaborasi.
Baik itu pihak BPPT, pihak swasta.
Melibatkan perguruan tinggi pula untuk bisa bersama-sama terus.
Mencapai inovasi teknologi ya.
Untuk bisa menguatkan ekosistem inovasi teknologi ke depannya.
Baiklah, demikian tadi rangkaian acara pembukaan Rakernas.
Yang sudah kita saksikan bersama.
Di mana perlu saya informasikan kepada seluruh.
Penonton yang saat ini menyaksikan mungkin secara virtual.
Saya informasikan bahwa seluruh rangkaian acara.
Pembukaan Rakernas ini dilaksanakan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Gimana tata letak panggung, tata letak tempat duduk.
Semuanya sudah diatur sedemikian rupa sesuai dengan protokol kesehatan.
Selain itu, seluruh pihak yang terlibat juga sudah dites.
Sudah dilakukan swab test begitu untuk bisa memastikan bahwa kita semua dalam kondisi.
Sehat dan terus menerapkan protokol kesehatan.
Selanjutnya, kita akan jeda terlebih dahulu, di mana nanti pada pukul 1 siang.
Atau tepatnya pada pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat.
Kita akan mulai kembali rangkaian acaranya.
Rangkaian acara Rakernas ini masih akan berlangsung nanti.
Dengan adanya penandatanganan kesepakatan antara BPPT dan mitra BPPT.
Kemudian yang sayang sekali untuk dilewatkan adalah pemaparan.
Pemaparan dari sejumlah keynote speakers yang akan menyampaikan pemaparannya.
Di antaranya ada Menteri Riset dan Teknologi, Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Bapak Bambang Brodjonegoro. Akan ada pula Jenderal TNI Purnawirawan Moeldoko.
Dan ada sejumlah pembicara lain yang akan hadir dari sejumlah kementerian dan lembaga.
Oleh karena itu, saya mohon.
Kesediaan untuk seluruh hadirin untuk bisa kembali lagi nanti pada pukul 1 siang.
Kembali menyaksikan rangkaian acara hari ini.
Dan saya Mayfri Syari mengucapkan terima kasih sudah bergabung di acara pembukaan Rakernas Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi 2000.
Penguatan ekosistem inovasi teknologi pada pagi ini.
Dan kita akan bertemu kembali pada rangkaian acara berikutnya pada pukul 1 siang nanti.
Terima kasih dan selamat pagi.
Boleh tepuk tangan semuanya.